Keputusan pemerintah pusat untuk menjadikan Natuna sebagai pusat observasi warga negara Indonesia yang dievakuasi dari Tiongkok.
Ini menimbulkan kecemasan di tengah masyarakat Natuna.
Banyak masyarakat Natuna ini yang tidak nyaman dan juga mengalami ketakutan.
Karena takut tersebar ataupun potensi tersebarnya virus yang dibawa dari Tiongkok.
Misalnya pemerintah kabupaten dari Natuna sendiri ini membuat surat edaran untuk meliburkan aktivitas belajar mengajar dari SD dan juga SMP.
Dan hal ini menimbulkan kritikan dari Kementerian Dalam Negeri, di mana Mendagri sendiri ini mengkritik ataupun memberikan surat teguran.
Bahwa keputusan yang dilakukan Bupati ini mengganggu aktivitas belajar mengajar dan juga pendidikan bagi anak-anak.
Dan satu hari setelah surat edaran tersebut dilakukan, akhirnya keputusan.
Tersebut direvisi dan sejak kemarin sendiri ini guru-guru dari sekolah kembali menelpon anak-anaknya untuk kembali masuk sekolah dan belajar mengaktivitas seperti biasanya.
Namun misalnya seperti di SDN 001 Ranai ini, aktivitas belajar mengajar memang sudah mulai didatangi oleh para siswa dan juga siswi.
Namun memang untuk jumlahnya sendiri ini masih sedikit ataupun masih belum seluruhnya.
Untuk datang. Dan untuk mengetahui bagaimana kondisinya, mungkin saya akan mengajak Anda untuk berbincang dengan Kepala Sekolah SDN 001 Ranai.
Ada Pak Abdullah di sini. Selamat pagi, Pak Abdullah.
Pak Abdullah mungkin bisa diceritakan Pak, bagaimana aktivitas belajar mengajar di SDN 001 Ranai ini, apakah sudah kembali seperti semula atau bagaimana?
Pada pagi hari ini kalau kita lihat belum sempurna.
Itu hadir semua.
Karena masih banyak mungkin orang tuanya yang tidak punya HP.
Jadi guru-guru tidak bisa menghubungi anak-anak untuk datang ke sekolah.
Pak, ini dikonfirmasi lagi, Pak.
Ini berarti keputusan ataupun surat edaran yang meminta untuk aktivitas belajar mengajar ini diliburkan untuk 14 hari.
Ini berarti dibatalkan ya Pak ya?
Untuk surat edaran.
Dari Pak Sekda itu sudah dicabut oleh Pak Sekda karena ada edaran lagi dari Pak Menteri Dalam Negeri.
Jadi surat edaran Pak Sekda itu sudah dicabut, Pak.
Lalu untuk kehadiran siswa yang saat ini datang sendiri, ini seberapa signifikan, Pak? Mungkin bisa diceritakan.
Untuk yang hadir pada pagi hari ini.
Berkisar 35% lah yang hadir.
Yang bisa dihubungi oleh Bapak Ibu gurunya, Pak.
Terus sisanya sendiri mengapa memilih untuk tidak masuk, Pak?
Kalau untuk yang belum hadir, itu ada yang sudah keluar daerah.
Mungkin dari untuk ke Midai.
Itu mengunjungi keluarga.
Karena di daerah.
Pemukiman.
di daerah pemukiman
Di Natuna atau di Ranai sendiri itu anak-anak ini ada juga orang tua.
Ini udah ketakutan dengan virus corona ini, Pak.
Baik, terima kasih Pak Abdullah atas waktunya.
Siap, terima kasih.
Nah, begitulah pemirsa bagaimana kondisi saat ini di sekolah-sekolah di Natuna.
Memang kecemasan ini tidak hanya terjadi di masyarakat Natuna, namun hingga ke siswa-siswanya.
Dan memang tadi seperti pernyataan dari kepala sekolah.
Ini memang menjadi langkah yang harus ditempuh oleh pemerintah pusat.
Untuk menjamin keamanannya.
Artinya untuk aktivitas belajar mengajar mungkin memang masih bisa berjalan.
Namun mungkin bisa didampingi oleh tenaga psikiater ataupun psikolog.
Reza Ramadan, Yoga Natuna.